Manfaatkan bahan alam. Ini terbukti ada peluang yang bisa dikembangkan. Selain menjadi polemik dan permasalahan serius bagi alam, sampah plastik ternyata mampu mendorong inovasi dan

Dan menghabiskan waktu di Bali. Awalnya, ia melihat pantai-pantai di Bali.
tentunya untuk kita bisa mempelajari lebih jauh pasti ada visibility study
Kacamata bekas, ada gelas plastik bekas, ada sedotan, iya kan? Oh man. Dan ini yang akan lama sekali terurai. 50 tahun. Dan ini baru kita lihat di pantai. The moment that you spend actually in the water, that's when
Terdampar atau semua plastik yang kita pakai di daratan ujung-ujungnya akan masuk ke lautan kita. Dan if you really spend time actually in the ocean, it's not a pretty landscape.
hal ini kemudian memunculkan ide ke bisnis plastik biodegradable atau plastik yang mudah terurai
Ramah lingkungan. Penduduknya yang semakin padat ternyata berbanding lurus dengan sampah plastik yang dihasilkan. Memang kebetulan my background is actually in biology, medical, and also business. Di situlah istilahnya the itch tumbuh. Tentunya untuk kita bisa mempelajari lebih
Jauh, pasti ada feasibility study. So 2011 I started doing feasibility study. Berapa banyak polusi plastik di Indonesia dan apa aja apa namanya effort yang telah dilakukan oleh pemerintah.
Government efforts bisa dibilang close to zero. Polusi plastik ada. So, as a businessman and also as a scholar, I began to think, wah, ini peluangnya gede banget nih. Hal ini kemudian memunculkan ide ke bisnis plastik biodegradable atau plastik yang mudah terurai. Kevin pun memutuskan untuk
Mulai mengembangkan bisnis pengganti plastik sebagai produk andalannya dengan nama Avani. Avani berasal dari bahasa Sanskerta yang berarti bumi.
Semakin memantapkan idenya, ia pun mempelajari plastik-plastik ramah lingkungan yang diproduksi.
Oleh produsen asing yang kebanyakan terbuat dari pati jagung.
Research and development-nya memakan berapa lama waktunya? Wuh.
I mean, kita ngomongin research and development, itu namanya dedikasi sih ya.
I mean, kalau memang orang sudah mempunyai visi, karena ya for me it's all about ora et labora.
Hibernating. Hibernasi nih udah kayak beruang, man.
3 tahun di dalam suatu ruangan yang nggak lebih besar dari 35 meter persegi.
Jadi benar-benar bagaimana caranya bikin bioplastik terbuat dari berbagai macam raw materials.
Bertiga, kita ada tiga orang waktu itu tim kita.
Dengan ruangan 3 kali 35.
Dengan banyaknya peralatan, berapa uang yang dikeluarkan buat research and development only? Initial Yeah.
Initial startupnya sih, startup capital bisa dibilang relatively not that expensive lah.
It's 100 million. So 100 juta kita masukin, kita cemplungin untuk suatu project yang bisa dibilang cukup idealistis ya.
Setelah riset dan pengembangan dilakukan.
Tercetuslah pati singkong sebagai bahan utama.
Merasa memiliki hasil yang sama dengan pati jagung?
Singkong dianggap lebih murah dan cukup mudah ditemukan di Indonesia.
Tahun 2014, Kevin dan rekan-rekannya memulai Avani sebagai industri rumahan dengan kuantitas produksi yang tidak banyak.
Namun tak lama, niat baiknya selalu menemukan jalan.
Avani berhasil menggandeng pabrik yang setuju dengan idenya.
Padahal sebelumnya, pabrik tersebut memproduksi plastik dengan bahan konvensional.
Avani kini memproduksi beragam produk ramah lingkungan yang diklaim seluruhnya terbuat dari bahan alam.
Mulai dari bioplastik,
Kotak makan dari ampas tebu.
Paper cup dari pati jagung.
Dan sendok makan dari bahan kayu yang biodegradable.
Made from cassava.
Yeah, seeing is believing.
Ini kan bukan tipu, bukan muslihat ya.
This is the actual bioplastic that you just
Picked up. I'm not Master Corbusier. Dan.
It's very durable. Berarti cukup Kuat untuk bawa banyak. Durable. Yep. Ini.
Setengah kilo bisa bawa.
Kalau ini suhunya suhu air laut.
Akan memakan waktu 120 hari sampai 140 hari.
Sedangkan air di sini.
Kira kurang lebih 60 derajat atau 65 derajat.
Dan bisa dilihat.
Hanya dalam hitungan detik.
Dan hanya dalam hitungan waktu 30 detik.
Telah saya ciptakan minuman hijau.
Untuk Indonesia yang lebih hijau lagi.
Dalam pengelolaan sampah kita mengenal istilah 3R.
Namun menurut Kevin, slogan 3R masih kurang mempengaruhi pola pikir masyarakat.
Karenanya dibutuhkan lagi 1R, yakni replace.
Melalui bioplastik, Avani berusaha mengganti bahan dasar plastik yang sulit terurai.
Menjadi plastik yang mudah terurai, yakni berbahan dasar pati singkong.
Meski terbuat dari pati singkong atau bahan alam lainnya yang tergolong murah.
Biaya produksi produk ramah lingkungan di Indonesia masih tergolong tinggi.
Dengan lebih mahal harga produk jatuhnya, pasti kan banyak orang yang nggak usah lah gitu, nanti aja.
Itu ya, yang namanya rejection.
Waktu tahun, jadi kita kan officially registered as a PT 2014.
"Eh, kalian mau nggak pakai kita punya produk nih yang ramah lingkungan, tapi harganya"
Yang ditawarin Tuh Bali plastik. Di Bali, di Bali. Iya, bioplastik.
Bioplastic. Bioplastic. Karena tiga huruf itu.
Sangat ada artinya. Jelas ada artinya. Hanya.
3 tahun aja tuh.
Hanya 3 tahun, 18 jam, dan 7 hari seminggu.
Akhirnya bioplastik ini ditemukan bersama manufacturing partner kita.
So ya, kita tawarkan ini di Bali.
Wow, ternyata bisa menjadi kompos dalam waktu 180 hari.
Puji Tuhan, ada satu perusahaan yang tidak terlalu concern dengan price.
Mengadopsi produk kita.
Apa mereka punya kampanye yang sama dengan
Company yang sama, mereka tentunya mereka melihat bagaimana polusi plastik di Bali itu udah sangat growing exponentially.
Jadi mereka juga terketuk untuk melakukan sebuah CSR atau green campaign juga.
Bukan tanpa alasan, Kevin memilih Bali sebagai kantor pusat dan target penjualan utamanya.
Merupakan salah satu destinasi utama di Indonesia.
Yang dipenuhi oleh masyarakat dunia.
Mengusung strategi business to business, Kevin menganggap banyak perusahaan yang mudah menyerap konsumen di Bali.
Kevin yakin caranya untuk mengeliminasi plastik lewat perusahaan lain dianggap lebih mudah untuk mengadopsi misi dan mengedukasi lebih banyak orang.
Ketimbang harus satu persatu meminta orang untuk meminimalisir plastik.
Salah satu perusahaan yang memiliki misi yang sama dengan Avani.
Adalah perusahaan hospitality Potato Head Family.
Sebagai salah satu destinasi tersibuk di Bali,
Potato Head mampu menerapkan gaya hidup ramah lingkungan ala Avani kepada seluruh konsumennya. Ronald Akili.
Pemilik Potato Head Family mengaku mendukung segala hal yang memang memiliki dampak baik.
Tidak hanya untuk perusahaan, tapi juga untuk alam.
For us as a company,
Kita selalu, we always want to try to do things conscious.
We want to create a conscious culture and sustainability is one of them.
And I just admire people that are doing great.
Stuff. I think Kevin with Avani created a really amazing breakthroughs.
And we have a company here made out of Indonesia.
And then we've grown into a lifestyle segment in the hospitality.
Industry. If we can be a platform of that support businesses like Kevin and
Other businesses that make positive.
Impacts, that's really part of mission of a
Company. Okay, how about the price?
Because you know Avani made the price a little higher. I think.
When you make conscious decisions, you're more
Where a lot of other products.
In terms of price, it might be cheaper, but
The actual price that you have as a product.
Creating those products, it has so many other impacts. Whether
That's the price on the environment.
Whether there's surprise on the community and.
People don't tend to realize that.
Selain karena memiliki misi penyelamatan lingkungan,
Ronald juga jelas mengapresiasi segala produk dan inovasi hasil bangsa sendiri.
Tak tanggung-tanggung, beberapa produk Avani digunakan di 11 anak perusahaannya.
Mulai dari restoran, perhotelan, hingga fashion dan retail.
Harga yang sedikit cukup tinggi.
Nyatanya tidak menjadi alergi untuk kedai-kedai kecil di Bali.
Salah satu kedai kopi di Kuta Utara, Revolver Coffee misalnya.
Sang manajer kedai, Jack Lawson, setuju jika pola hidup ramah lingkungan ini.
Lebih dari sekedar tren.
Beberapa produk ramah lingkungan digunakan sebagai investasi jangka panjang.
So we use the takeaway boxes that they provide us with.
Drinking straws and these awesome plastic.
Bags. Well, we chose to use Avani as we feel it's our social responsibility here.
To use less plastic in Bali. So we were
Happy to pay extra for the Avani products, knowing that we
Not contributing to the plastic problem here in Bali.
Seiring berjalannya waktu, Avani secara mudah bekerja sama.
Dengan beberapa perusahaan, khususnya perusahaan makanan dan minuman.
Tidak butuh biaya besar untuk Avani memasarkan produknya.
Promosi mulut ke mulut menjadi senjata ampuh untuk menyebarkan produk Avani.
Jadi sewaktu sebuah establishment.
Udah memakai produk kita, it's a snowball effect.
Avani kini mampu mendistribusikan produknya ke lebih dari 300 perusahaan di wilayah Bali.
Selain Bali, permintaan produk ramah lingkungan juga datang dari beberapa perusahaan.
Di Jakarta, Pulau Jawa, dan Kalimantan.
Bahkan tidak sedikit pula perusahaan di luar negeri yang mendukung produknya.
Serikat.
Ghana, Rwanda, Vietnam, Singapura, dan Malaysia.
Tingginya tingkat konsumsi masyarakat modern dianggap membawa angin segar.
Bagi pengembangan bisnis Avani.
Bahkan saat ini kapasitas produksinya bisa mencapai 4 ton setiap hari.
Kepala Pemasaran Avani Benita Carolina bercerita, omset Avani memang dirasa sangat tinggi.
Namun, keuntungan yang didapat nyatanya tidak begitu besar secara materi.
Well, kalau so far karena kita kan memang bisa saya katakan kita kan ini baru ya.
Untuk Bali itu bisa sekitar 1 sampai 2 M per bulan.
Saya belum kategorikan juga untuk yang kita ekspor ke luar negeri.
Belum juga untuk yang let's say kita kirim ke luar.
Honest, di sini margin kita nggak terlalu besar.

Jadi untuk semua orang bisa pakai dan apa namanya, affordable untuk terjangkau produknya.
Profit memang masih menjadi hal yang terus membuat tim Avani memutar otak.
Tapi setidaknya kontribusi mereka layak untuk terus dipertahankan.
Bukan prospek, tapi untuk penyelamatan bumi lah kasarnya gitu ya.
bukan prospek tapi untuk penyelamatan bumi lah kayak seharian gitu ya
Untuk mendaftar ini. Publikasi dan pengakuan akan Avani tidak hanya
Datang dari media atau instansi dalam negeri. Kevin beberapa kali diundang sebagai pembicara untuk program Peduli.
Dan anti plastik di lingkup internasional.
Terlihat membanggakan? Jelas.
Namun Kevin mengaku ada banyak rintangan sebelum ia sampai pada titik ini bersama Avani.
Sempat ada pro kontra nggak sih waktu awal-awal bikin Avani?
Ngapain sih Cap bikin bisnis ini? Oh my God.
Tapi mungkin itu juga benang merah yang dilewatin oleh banyak inventor atau banyak wiraswasta.
Kini, bisnis plastik biodegradabelnya mampu menyedot cukup banyak tenaga kerja.
Meski awalnya hanya industri rumahan yang minim karyawan dan peralatan.
Di kantor ini ada 18.
Di pabrik kita sudah ada kurang lebih 70.
Dan di Jakarta.
Ada lima. Oke. Ada kesulitan nggak sih waktu meng-hire orang-orang ini? Karena kita tahu
Oh, yeah. Product knowledge ini sangat amat sulit untuk ditelaah sama orang. Oh, of course. Of course. Of course.
Think the hardest obstacle itu selalu di sales.
Karena salesnya itu adalah kembali lagi, we
We are selling a Ferrari in packaging.
Dalam arti kata Ferrari bukan dalam arti kata harganya yang mahal.
Harganya masih terjangkau.
Mungkin lebih kayak Tesla kali mungkin.
Lebih kayak Tesla.
Ramah lingkungan, modelnya seksi, dan juga suatu terobosan baru.
Suatu inovasi baru.
Jadi kembali lagi, sewaktu meng-hire yang namanya sales, that's always the
Salesnya ini biasa yang saya ambil adalah yang mempunyai bekal dari Horeca.
Yang memang sudah mempunyai experience di Horeca.
Yang sudah pernah dealing dengan hotel, restoran, cafe, dan juga retail.
Misi serta jiwa searah juga menjadi kualifikasi saat merekrut karyawan.
Saya seorang vegetarian dan juga pecinta lingkungan.
Jadi sebetulnya waktu dulu saya sempat mengundurkan diri dari perusahaan yang lama.
Akhirnya tertarik dengan di Avani.
Saya juga melihat bukan prospek, tapi untuk penyelamatan.
penyelamatan bumi lah katanya
Untuk apalagi di Bali untuk sampah plastik ini.
Saya benar-benar saya sampai baca berapa kali sebelum saya memutuskan untuk mendaftar ini.
Dari sedikit kerja keras seluruh tim Avani.
Ada sedikit keuntungan yang dialokasikan untuk gerakan sosial dalam penyebaran pesan bioplastik.
Sebagai social entrepreneur, Kevin paham betul bahwa aksi dan edukasi.
Adalah bagian penting untuk melebarkan sayap Avani.
Website dan sosial media seperti Instagram juga digunakan Avani.
Selain untuk promosi, media sosial menjadi wadah termudah untuk turut mengedukasi generasi masa kini.
Nah, berbicara soal aksi, Avani turut berkolaborasi dengan salah satu komunitas anti plastik di Bali.
Komunitas ini adalah komunitas non-profit.
Yang diusung dua gadis muda berusia sekitar 15 tahun yang mengkampanyekan anti limbah plastik.
And we've been campaigning for 4 years now with a team of like 25 kids all around the island of Bali.
mereka mencoba untuk membuat orang tahu melalui pendidikan menunjukkan penyelesaian dan membuat orang tahu tentang situasi ini

So we have spoken at many different platforms, including TED. We've spoken
kami telah berbicara dengan lebih dari enam belas pelajar di dua belas negara yang berbeda dan delapan bahasa yang berbeda
Languages and really showing what the anak muda of Indonesia.
Of Bali is doing to really contribute to the world that we want to live in and the world that
pada februari sembilan belas kami mengorganisasi bersama dua puluh satu organisasi lainnya
Organized 12,000.
People in 55 different locations, and we collected.

To prove that the people of Bali are ready for the change.
Beberapa kali Avani memberikan dana pada Bye Bye Plastic Bags untuk membantu menyuarakan kampanyenya.
Timbal baliknya, Avani didapuk sebagai solusi dari permasalahan sampah plastik yang ada di bumi.
Sejauh ini, kontribusi dan inovasi terus dilakukan demi menciptakan bisnis jangka panjang. Kayaknya bisa. Kebetulan pas Wheelsnya discontinue.
Yang tidak hanya ditujukan untuk generasi sekarang.
ini bukan tentang keuntungan
Profit. It's all about making a
Difference and leaving an impactful. Does your product matter?
Jadi for me, profit is second. Leave.
Leaving an impactful green footprint for future generation is number one.
Banyak orang menangkap masalah di sekitarnya dan memunculkan sebuah gagasan.
Namun hanya sedikit yang mewujudkan gagasannya menjadi nyata.
Sekaligus menjadikannya sebagai sebuah bisnis yang menghasilkan.
Kevin dan seluruh tim di Avani menjadi bukti bahwa berbisnis juga harus memiliki arti.